Kami kembali dengan informasi terbaru, kapal motor penumpang atau KMP Mutiara Berkah 1 terbakar di Dermaga Indah Kiat, Kecamatan Pulau Merak, Kota Cilegon, Banten.
Peristiwa ini terjadi pada Rabu siang hari ini sekitar pukul 11 waktu Indonesia Barat.
Dan berdasarkan informasi yang sementara dihimpun Basarnas, kapal tersebut sedang menaikkan penumpang untuk bersandar di Pelabuhan Panjang Lampung.
Namun informasi tersebut belum di cross check oleh tim Basarnas Banten karena saat ini mereka masih fokus menyelamatkan penumpang yang ada di dalam kapal.
Kami pun sedang menghubungi pihak-pihak terkait untuk menjelaskan terkait dengan informasi ini dan tentu saja akan kami terus perbaharui untuk Anda.
Dan berikutnya kami mencoba untuk menghubungi salah satu pihak kapal feri KMP Mutiara Berkah 1 terbakar di dermaga Pelabuhan Indah Kiat Merak.
Kapal dilaporkan terbakar sekitar pukul 10.55 waktu Indonesia Barat. Dan penumpang yang berada di dalam kapal langsung

Baik Pak Heru, untuk saat ini kami konfirmasi Pak terkait dengan peristiwa terbakarnya kapal feri, betul? Iya, benar.
Benar adanya.
Di pukul berapa, Pak?
Kita terima info 10.55 bahwa kapal KMP Mutiara Berkah 1 itu terbakar di dermaga Indah Kiat.
Dan kita langsung mengirimkan tim untuk ke lokasi untuk melaksanakan proses evakuasi.
Terhadap kapal KMP Mutiara Berkah 1 tersebut.
Iya, itu artinya kurang lebih 3,5 jam setelah kejadian saat ini ya Pak, sekitar pukul 13.20.
Lalu bagaimana kondisinya saat ini, Pak?
Untuk saat ini masih proses pemadaman api yang dilaksanakan oleh damkar dan kapal-kapal yang pelabuhan dari Dermaga Indah Kiat ini.
Lalu itu artinya api masih ada ya Pak ya?
Masih kemudian menyala di kapal feri tersebut?
Masih, masih di bagian belakang masih ada kobaran api.
Tapi untuk korban, alhamdulillah tadi semua sudah berhasil dievakuasi, termasuk ABK-nya.
Dan sekarang korban berada di tempat evakuasi di Lanal, Banten.
Ada berapa Pak jumlah yang tercatat?
Untuk sementara data yang kita terima.
Untuk penumpang ada sekitar 134 dan ABK kurang lebih sekitar 25 orang.
satu ratus tiga puluh empat penumpang dan dua puluh lima orang abk ya pak
Bagaimana dengan kondisi masing-masing, Pak? Apakah ada yang membutuhkan perawatan secara khusus?
Untuk perawatan juga ada karena tadi ada asap, jadi dia di saluran pernapasan.
Tapi sudah kita tanganin dengan tim kesehatan.
Dari kesehatan, Dinas Kesehatan, Cilegon, PMI, Lanal maupun dari Kesehatan DVI Polda Banten.
Baik, itu artinya rata-rata karena kesulitan bernafas akibat asap dari kebakaran tersebut ya Pak.
Tidak ada korban luka atau apa pun, Pak?
Ya, alhamdulillah sampai detik ini tidak ada informasi bahwa korban yang dilarikan ke rumah sakit.
Untuk lebih lanjut ya.
Oke, baik Pak.
Karena sudah hampir 3
Jam lebih dari proses kebakaran ini, meskipun sekarang masih dalam proses untuk memadamkan api ya Pak di bagian belakang kapal feri.
Tapi apakah sudah diketahui sumber atau penyebab dari kebakaran kapal feri KMP Mutiara Berkah 1 ini, Pak?
Untuk saat ini belum adanya informasi terkait penyebab asal mulanya api yang ada di KMP Mutiara Berkah 1.
Tapi apakah sudah ada keterangan entah itu dari pihak ABK?
Ataupun korban dan penumpang terkait dengan awal mula dari kebakaran ini?
Cuman informasi awalnya bahwa ada kobaran api di bagian kendaraan.
Hanya itu aja.
Cuman belum secara detail penyebabnya apakah dari kendaraan apa, apa-apanya atau apanya belum secara detail. Gitu.
Oke, baik Pak.
Lalu kalau terkait dengan seharusnya kapal ini memang sudah akan tiba di lokasi tersebut.
Pak, atau baru mau berangkat atau seperti apa?
Informasi yang kita dapat bahwa memang lagi proses loading baik mobil maupun penumpang untuk berlabuh ke dermaga panjang Lampung.
Itu artinya sudah mau bersandar begitu ya Pak ya?
Posisi masih standar, tapi lagi proses loading.
Oh, oke, jadi baru proses menaikkan turun menaikkan penumpang, menaikkan barang.
Barang baru mau berangkat ya, Pak, ya?
Lalu Pak, apakah ada informasi terkait dengan kondisi kapal feri ini atau informasi lain yang bisa kita dapatkan saat ini, Pak?
Untuk informasi gimana ya?
Informasi terkait dengan kondisi kapal feri KP Mutiara Berkah 1 ini sebelum kejadian mungkin?
Informasi yang kita dapat sebelum kejadian bahwa kapal tersebut memang layak untuk berlabuh.
Namun hingga saat ini masih terus dilakukan proses pemadaman ya Pak ya?
Ya, proses pemadaman dari kapal KMP Mutiara Berkah 1 yang terbakar tadi.
Jam 10.50 itu.
Oke, baik Pak.
Terakhir Pak, apakah ada kendala dari proses pemadaman ini?
Untuk proses pemadaman ini angin ya.
Angin ini yang menyebabkan api kembali besar lagi.
Ini sedang kita tim dari pemadam ini sedang berusaha untuk memadamkan api di KMP Mutiara Berkah 1.
Untuk itu kita nantikan segera Pak Heru terkait dengan informasi terbaru lainnya.
Dan untuk terkait dengan penyebab ataupun olah TKP, apakah setelah pemadaman ini selesai langsung akan dilakukan, Pak?
Berdasarkan informasi yang kita dapat.
Yang dilaksanakan seperti KMP Royke dulu, setelah api dipadamkan dan setelah bahwa dipastikan kapal tersebut sudah tidak ada api lagi.
Itu baru dilaksanakan untuk olah TKP dan lain-lainnya.
Oke, ada kemungkinan hari ini juga ya Pak ya?
Mudah-mudahan secepatnya akan dipadamkan dan adakan olah TKP.
Baik, untuk sementara terima kasih Pak Heru Asmir untuk perbincangannya di CNN Indonesia.
Tentu berharap proses evakuasi sudah selesai dan pemadaman bisa langsung selesai dilakukan hingga kita bisa ketahui bersama.
Apa penyebab dari kebakar atau terbakarnya kapal feri KMP Mutiara Berkah 1 ini.
Terima kasih, Pak Heru.
Seperti yang baru saja kita perbincangkan, kami mendapatkan informasi kapal motor penumpang KMP Mutiara Berkah 1.
Terbakar di Dermaga Indah Kiat, Kecamatan Pulau Merak, Kota Cilegon, Banten.
Peristiwa ini terjadi Rabu siang sekitar
sepuluh lima puluh lima waktu indonesia barat
Berdasarkan informasi sementara yang dihimpun Basarnas, kapal tersebut sedang menaikkan penumpang.
Untuk bersandar di Pelabuhan Panjang Lampung.
Namun informasi ini memang belum di cross check oleh tim Basarnas Banten.
Karena untuk saat ini memang sedang ada fokus untuk pemadaman api di bagian belakang kapal.
Dan seluruh penumpang yang berjumlah 134 orang dan ABK berjumlah 25 orang sudah berhasil dievakuasi.